Beginilah kondisi ruas jalan di kawasan pertokoan Taman Palem Mutiara Cengkareng, Jakarta Barat.
yang tergenang banjir hingga Jumat siang.
Meski masih bisa dilalui, tak sedikit kendaraan mogok karena nekat menerjang genangan banjir setinggi 40 hingga 50 cm.
Selain diguyur hujan sejak semalam, genangan banjir ini terjadi akibat buruknya drainase saluran air.
Banjir juga menggenangi Jalan Mangga, Kelurahan Tugu Utara, Koja, Jakarta Utara, Jumat pagi.
Ketinggian air mencapai 60 cm.
Banjir terjadi akibat saluran air yang tidak mampu menahan debit air hujan.
Guna mengatasi banjir di lokasi ini, tim Suku Dinas Sumber Daya Air Jakarta Utara
Mengerahkan satu unit pompa portabel untuk menyedot air ke kali kecil.
Sementara debit air di pintu air Manggarai Menteng, Jakarta Pusat.
Mengalami peningkatan menjadi 785 cm atau pada level siaga 3 Jumat pagi.
Menurut operator pintu air Manggarai, peningkatan debit air terjadi lantaran tingginya
Intensitas hujan yang mengguyur kawasan ibu kota sejak Kamis malam.
Ditambah adanya air kiriman dari kawasan hulu Sungai Ciliwung.
Diprediksi ketinggian air masih akan terus mengalami peningkatan.

Banjir yang sewaktu-waktu dapat melanda permukiman mereka. Tim Liputan CNN Indonesia.